Dinda, suamiku Dinda.
Dinda, suamiku mati.
Aku sudah membunuh suamiku sendiri.
Tenang dulu, Kak, tenang. Ini semua bukan kesalahan Kakak.
Aku berdosa, Dinta.
Seharusnya aku membalas jasa suamiku, bukan malah membunuhnya.
Kak, apa yang kakak lakuin sih, Kak?
Dinta, jangan tahan aku, Dinta.
Udah gak ada gunanya lagi aku hidup.
Kak, lepas deh, Kak, lepas, Kak.
Kak, lepas deh, Kak, lepas, Kak.